Menyambut Hari Kartini, sejumlah lansia di Surabaya mengikuti fashion show bersama anak dan cucu dalam satu panggung.
Acara ini digelar guna memberi semangat para perempuan agar sukses dalam bermasyarakat.
Banyak cara untuk memperingati Hari Kartini yang jatuh pada tanggal 21 April mendatang.
Salah satunya yang digelar ibu lansia dari kelompok PKK Perumahan Pondok Maritim Indah, Surabaya.
Mereka ikuti lomba fashion show yang diadakan di sentra kuliner setempat.
Namun ini bukan sembarang fashion show.
Lansia ini tidak sendiri dalam berlenggak-lenggok bak model di atas catwalk.
Tapi mereka harus unjuk kebolehan jalan dengan anak dan cucunya dalam satu panggung.
Meski banyak yang tak percaya diri dan canggung, namun dengan berbalut busana kebaya, mereka tampil dengan penuh semangat.
Hasilnya, fashion show bertemakan tiga generasi ini ternyata mampu menghibur penonton.
Ini memperingati hari Kartini, lahirnya Ibu Raden Ajeng Kartini pada saat ini.
Dan melaksanakannya di Sentral Kuliner Pondok Maritim Indah, Surabaya.
Acara bertemakan Ibu Inspirasiku ini melibatkan 450 lansia.
Mereka sengaja diundang sebagai bentuk apresiasi karena kaum wanita dan lansia selalu menjadi inspirasi dalam bermasyarakat.
Ingin menambah wawasan kepada perempuan Indonesia untuk menjadi pionir, untuk menjadi maju, menjadi generasi bangsa penerus yang berguna.
Tidak hanya menunjukkan bakat fashion show.
Kegiatan ini juga untuk mengajak kaum wanita agar kompak di dalam keluarga.
Hal ini ditunjukkan saat mereka berlomba saling menyuapi kue dengan anak ataupun cucu mereka.
Francisca Wijaya, Surabaya.